Sementara itu ribuan sapi ternak di daerah zona merah Gunung Agung masih belum dievakuasi.
Ya, padahal Kabupaten Karangasem sebagai lumbung sapi Provinsi Bali sudah menyiapkan sejumlah tempat penampungan sapi ternak.
Mengantisipasi dampak erupsi Gunung Agung terhadap ternak sapi,
Pemprov Bali beserta Pemkab Kabupaten Karangasem mendirikan sejumlah tempat untuk menampung ternak warga di zona merah.
Tempat ini disediakan secara gratis bagi para peternak yang ingin menitipkan hewan ternaknya sampai kondisi dinyatakan aman.
Seperti yang terdapat di Desa Rendang, Kabupaten Karangasem ini.
Tempat ini dapat menampung sekitar 700 ekor sapi.
Namun hingga Minggu sore baru diisi 224 ekor sapi.
Kepala UPT Laboratorium Kesehatan Hewan Provinsi Bali menyatakan,
Keengganan masyarakat menitipkan hewan ternak karena mereka menganggap Gunung Agung tidak akan meletus dalam waktu dekat.
Selain itu, sumber makanan yang masih menjadi kewajiban pemilik membuat mereka kesulitan memberi makan kepada ternak mereka.
Sementara pemerintah baru bisa memberikan makan kepada ternak secara gratis saat erupsi terjadi.
Karena khawatir pasokan makanan ternak akan habis bila diberikan sekarang.
Ya, kalau kami kan berharap gini Pak ya, apa namanya, secepatnya bisa mengevakuasi ternak yang di daerah zona merah tentunya.
Di daerah yang berbahaya.
Karena dengan cepatnya ternak-ternak turun itu kita artinya.
Begitu terjadi bencana, artinya ternak-ternaknya sudah aman minimal ya.
Tidak, mereka tidak rugi karena kehilangan ternak, sudah mengungsi jauh, ternaknya mati gitu ya.
Kami berharap ternak-ternaknya juga bisa terselamatkan dari bencana ini gitu, Pak.
Berdasarkan data dari Dinas Peternakan Bali, terdapat lebih dari 546 ribu ekor sapi di Bali pada Desember 2016.
Lebih dari 127 ribu ekor di antaranya berada di Kabupaten.
Arya Dita Utama, Karangasem.